Hewan ini, wortel adalah makanan favoritnya.
Meski bertubuh kecil, tendangan kaki belakang kuda poni ini juga sama kuatnya dengan kuda biasa.
Jadi, jangan coba-coba berdiri di belakangnya ya.
Selain memberi makan kuda poni, anak-anak bisa berkeliling arena menunggangi kuda poni.
Syaratnya, berat badan penunggang maksimal
Mariam.
Leo suka nggak?
Untuk memasuki wahana kuda poni ini, pengunjung harus membayar tiket masuk sebesar Rp20.000 per orang.
Keindahan alam Pangalengan, Kabupaten Bandung selalu menjadi daya tarik untuk melepas penat aktivitas sehari-hari.
Jika sudah puas berkeliling, jangan lupa untuk mengabadikan momen dengan swafoto ya.
Untuk berkeliling danau menggunakan perahu, siapkan uang sebesar Rp25.000 per orangnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.